Tapi untuk lebih lengkapnya, saya akan ajak Anda menghubungi salah satu dokter yang bisa memberitahu kita seperti apa perbedaan PCR dan juga rapid test.
Kita tahu rapid test ini mulai dilakukan hari ini dan langsung mengundang banyak pertanyaan.
Tapi sebetulnya bagaimana sih cara kerjanya dan seperti apa tahapan tesnya, apa kelebihan dan kekurangannya?
Langsung saja bergabung bersama kami ada Principal Investigator Stem Cell and Cancer Research Institute dari Jakarta, Ahmad Utomo.
Pak Utomo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Utomo, mengingat pemerintah memilih opsi tes massal daripada lockdown, kita bahas dulu nih.
Sebetulnya apa sih kekurangan dari tes semacam ini di tengah eskalasi kasus COVID-19 yang terus melonjak?
Ya, jadi sebenarnya harusnya itu tidak memilih ya.
Harusnya dua-duanya. Jadi ada lockdown dan tes.
Jadi saya bikin gambarannya dulu.
Kalau kita bicara mengenali virus, karena kan penyebabnya.
Jadi penting buat kita, anggap saja di sini ada anak-anak lagi rame-rame di lari-lari di halaman.
Dan mungkin dari anak-anak itu ada yang positif.
Nah, caranya gimana?
Suruh mereka berhenti dulu semua.
Berhenti, kasih waktu kepada tim untuk nyari anak yang mana yang positif.
Nah, berarti sekarang kita bicara testing.
Kalau kita bicara mengenai tes, ada yang standar dengan PCR.
Kita tahu semua itu ya.
Jadi kalau PCR itu mencari virusnya sendiri, penyebabnya langsung.
Dan kita bisa menghitung berapa jumlah virus.
Kalau dia mulai sembuh, jumlah virus berkurang.
Kalau dia masih parah, jumlah virus masih tinggi.
Cuma kendalanya dia memang harus diambil secara spesifik.
Dan waktunya masih agak lama, harus di laboratorium khusus.
Ya, biosafety level 2 misalnya. Nah,
Dan yang kita dorong sebetulnya itu justru memperbanyak jumlah tes PCR ini.
Jadi kita harus mobilisasi semua aset kita di Indonesia supaya bisa melakukan itu.
Nah, hanya saja emang ini saya juga.
Bertanya-tanya ini adanya rapid test ini.
Rapid test ini memang sedikit berbeda cara kerjanya.
Jadi kalau rapid test itu yang dicari bukan virus partikelnya, bukan materi genetik virus.
Yang dicari adalah antibodi kita yang mengenali virus.
Jadi kalau hari ini ada orang terinfeksi, berarti mungkin ada antibodi sekitar seminggu sampai 2 minggu akan terbentuk.
nah itu yang akan dicari

Masalahnya karena dia perlu waktu seminggu sampai 2 minggu.
Untuk terbentuk, maka bisa jadi hasilnya itu berbeda.
Maka di sini dikatakan ada kekhawatiran itu negatif palsu.
Ya, negatif palsu artinya dia sudah terinfeksi sebenarnya.
Tapi dia tidak dikenali.
Nah, ini ada satu yang berbahaya.
Makanya kita harus betul-betul berhati-hati sebelum kita melakukan ini sebagai tes yang massal.
Tes massal penting.
Tetapi caranya kalau rekomendasi dari saya.
Bukan melalui rapid test dengan immunological ini.
Kecuali kalau ada studinya.
Jadi kalau kita membuat suatu program,
Ini kan masalahnya rapid test tuh mereknya banyak.
Brandnya banyak banget.
Manufacturing banyak banget.
Kita harus pastikan dulu bagaimana datanya.
Jadi harusnya kalau kita mau proper.
Itu jalankan dulu berbarengan antara rapid test dan PCR ini.
Lalu kita lihat evaluasi datanya seperti apa.
Ini penting sekali karena kalau tidak.
Nanti kita bisa, masalahnya bukannya berhenti.
Tapi bayangkan kalau negatif palsu.
Orang merasa oke, saya negatif.
Terus dia langsung beraktivitas seperti biasa.
Padahal dia masih membawa kumannya.
Gitu. Itu yang harus hati-hati sekali.
Jadi bisa dikatakan ini tidak efektif begitu ya.
Melakukan rapid test corona secara parsial tanpa adanya lockdown.
Tapi sebetulnya Pak Ahmad, Pak Utomo.
Ini apa sih indikator seseorang kemudian bisa melakukan rapid test ini?
Ya, ini menjadi pertanyaan juga.
Pada kan di sini ada istilahnya.
PDP ya, pasien dalam pengawasan.
Ada juga ODP ya, orang dalam pengawasan.
Yang pertama itu pasti dalam pemantauan ya.
Ada dua macam ya.
Nah, kalau untuk yang pasien.
Nah, mungkin yang menarik.
Itu untuk yang kasus ODP.
Nah, tapi kita ini belum punya data.
Seberapa akurat ini.
Apa namanya, penggunaan rapid test pada yang ODP.
Justru kalau misalnya kita memikirkan ya.
Kira-kira ada nggak sih potensi pemberian rapid test ini?
Mungkin ada, tapi dengan syarat.
Pertama, pastikan dulu kita dapat data dulu.
Seberapa akurat ini?
Karena kalau kita lihat di media sosial.
Nah, ini bisa misleading ya.
Karena tergantung window-nya.
Kalau misalnya orang ini memang sudah terjangkit COVID-19.
Dia sudah sakit berat gitu ya.
Ya tentu saja dia sudah punya antibodinya.
Tetapi tujuan dari lockdown itu.
Tujuan dari yang Pak Gubernur katakan.
Itu mengenali secepat mungkin.
Sedini mungkin orang sudah terinfeksi virus.
Nah, di sinilah kita harus pastikan.
Seberapa akurat penggunaan rapid test ini?
Kalau data yang saya dapat dari publikasi yang terbaru,
Dari 100 kasus apa namanya COVID-19.
Itu cuma bisa mengenali 30 sampai 36.
Ini bahaya sekali sebetulnya.
Nah, makanya harus kita lihat.
Coba kita uji, ini kan dari literatur.
Sementara literatur itu menggunakan
Tanda kutip nih, rapid test yang mahal.
Rapid test yang sangat detail.
Nah, sementara kita ini punya versi mungkin rapid test yang
Tanda kutip sangat sederhana.
Jadi istilahnya mirip seperti kayak.
Pregnancy test ya, minimal yang saya lihat di media sosial.
Walaupun kita harus menunggu juga.
Sebetulnya yang seperti apa sih wujud barangnya gitu ya.
Tapi kalau ternyata yang dipakai itu adalah yang betul-betul sangat sederhana.
Itu lebih bahaya lagi.
Ini sangat wajib dikonfirmasi dulu keakuratannya.
Nah, misalnya ketemu angka.
Masih bisa dipakai nggak nih rapid test?
Kemungkinan bisa, mungkin untuk di bandara atau di pelabuhan.
Jadi misalnya ketika ada orang datang dari luar negeri gitu ya.
Mungkin sudah pernah terpapar oleh wabah di sana.
Dia nampaknya sehat, thermoscan tidak mengenali dia sebagai yang demam.
Nah, mungkin di situ bisa.
Itu ada catatannya, mungkin di situ bisa.
Tapi sekali lagi kita tidak bisa membedakan.
Orang punya antibodi ini artinya dia sedang mengalami infeksi aktif.
Atau dia sebetulnya sudah sembuh gitu.
Itu tidak bisa.
Tapi bisa memberikan gambaran.
Tapi sekali lagi, sebelum bahkan itu diterapkan di bandara atau pelabuhan,
Pastikan konfirmasi dulu.
Ya, konfirmasi dulu supaya kita tidak salah lagi.
Karena ingat, kita pernah salah tes.
Tanda kutip ya. Artinya begini.
Mungkin bukan salah tes, tapi kita pernah mendapatkan hasil tes 0.
Zero COVID-19 selama 2 bulan.
Dari pemberlakuan rapid test ini oleh pemerintah.
Sebetulnya prosesnya seperti apa sih kepada masyarakat?
Tadi kami sempat menjelaskan.
Apa betul dari cairan di tenggorokannya diambil?
Kemudian itu PCR, tapi kalau rapid test dari darah.
Seperti apa sebetulnya Pak Utomo?
Jadi rapid test itu dia dari darah, biasanya dari darah.
Dan rapid test sendiri sebetulnya ada dua macam rapid test ya.
Rapid test yang kualitatif dan rapid test yang kuantitatif.
Nah, kalau rapid test yang kualitatif itu seperti cek kehamilan.
Dia cukup ambil dari cairan urin, nanti pasien bisa melihat sendiri.
Anda bisa melihat sendiri.
Tapi kalau yang rapid test yang kuantitatif itu harus ke laboratorium.
Nah, saya tidak tahu ini yang mana, karena saya juga belum lihat barangnya.
Tapi dugaan saya kemungkinan besar itu yang pertama, yang kualitatif.
Nah, sementara yang kualitatif itu emang sederhana.
Cukup ambil kayak di dalam kitnya itu yang kita lihat di media sosial.
Itu ada semacam kayak penusuk jarum ya.
Nanti terus dari apa namanya kitnya itu ditusukkan sedikit, terus ini diteteskan ke ada membran.
Nah, nanti habis itu kita tunggu ada reaksi.
Nya keluar nggak dua pita?
Sama seperti pregnancy test, ada dua pita positif gitu misalnya.
Kalau dia positif atau negatif cuma satu strip.
Nah, ini juga sebetulnya bahaya.
Apalagi ini juga rentan dipalsukan kalau misalnya dijual bebas.
Karena bentuknya sangat sederhana kayak plastik, ada kertas gitu ya.
Apalagi di Indonesia kan terkenal nih banyak di KW KW-nya gitu.
Itu risikonya tinggi sekali.
Jadi memang ya ini keputusan politik.
Kalau misalnya harus dijalankan.
Tapi kami dari tim Young Scientist Forum ya, ilmuwan muda.
Tidak merekomendasikan untuk segera dilaksanakan.
Harus perlu ada kajian.
Yang serius memastikan keakuratannya seperti apa.
Baik, jadi jangan main-main untuk melakukan rapid test ini ya.
Harus ada kajian yang begitu jelas.
Dan kemudian harus dipublikasikan juga kepada masyarakat supaya mereka tahu mengenai proses ini ya.
Baik, terima kasih banyak.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.